Perwakilan pemerintah dan DPR yang memberikan keterangan dalam sidang lanjutan uji materi terkait dengan batas usia capres-cawapres di Mahkamah Konstitusi.
Dianggap setuju rencana revisi terkait dengan batas usia 35 tahun.
Bahkan Hakim Konstitusi Saldi Isra menyebut heran jika kedua belah pihak memang setuju mengapa tidak langsung merevisi undang-undang yang ada.
Kini publik mengaitkan apakah uji materi kali ini berkaitan dengan nama Gibran Rakabuming Raka yang masih berusia 35 tahun.
Dan masuk dalam bursa potensial calon wakil presiden.
Benarkah upaya ini merupakan karpet merah bagi seorang Gibran berlaga dalam Pilpres mendatang?
Sudah bersama kami pertama adalah Ketua DPP Partai Solidaritas Indonesia atau PSI, Dedek Prayudi, Mas atau Bang Uki. Selamat malam, terima kasih. Selamat malam, Mas. Terima kasih sudah diundang. Baik, terima kasih sudah hadir. Dan yang kedua adalah Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia, Ray Rangkuti. Bang Ray, selamat malam. Terima kasih. Selamat malam juga, terima kasih. Harapannya tentu dalam kondisi sehat begitu ya. Alhamdulillah. Dan sebelum kita memulai diskusi pada malam hari ini, kita dengarkan terlebih dahulu statement dari Hakim Konstitusi Saldi Isra terkait dengan mendengarkan keterangan dari pemerintah dan DPR pada siang tadi. Dorong ke 35, tidak ke 30 misalnya, atau ke 25. Di keterangan baik pemerintah maupun DPR, itu kan ada setting politik.
Yang berbeda, kebutuhan yang berbeda. Tapi itu sama sekali tidak dieksplisitkan setting politik dan kebutuhan politik apa yang menyebabkan kita harus mengubah batas usia minimum itu.
Oke, ditanyakan setting politik apa untuk kemudian merubah menjadi 40 menjadi 35.
Apa urgensinya begitu Anda yang mengajukan pertama, Bung Uki?
Oke, untuk menjawabnya saya akan menjawabnya secara kronologis ya.
Oke, tapi singkat saja.
Pada bulan Januari 2023 ini kami melakukan sebuah diskusi ya di internal kami ya terkait dengan batas usia minimal.
Dan secara filosofis ya, PSI ini kan didirikan untuk memberikan kesempatan seluas-luasnya buat anak-anak muda mengisi jabatan-jabatan politik.
Baik di pusat maupun daerah gitu.
Kami sadar betul ya bahwa hari ini banyak banget anak-anak muda itu yang apolitis.
Karena mereka dianggap sebagai objek politik.
Mereka menganggap bahwa dunia politik itu nggak bersentuhan dengan kulit.
Jadi harapannya generasi lebih muda akan bisa masuk dalam bursa tersebut.
Kami menginginkan bahwa.
Anak-anak muda ini ya diberikan peluang sebesar-besarnya untuk menjadi subyek politik.
Kami iri dengan misalnya Selandia Baru. Mereka memiliki Jacinda Ardern ya sebagai prime minister.
Pada saat usia Mbak Jacinda ini masih 38 atau 39.
Kemudian di Perancis ada Emmanuel Macron.
Kemudian sebenarnya di dalam sejarah Indonesia, kita punya pengalaman membanggakan di dalam diri seorang Sutan Syahrir.
Walaupun bukan presiden, tapi beliau sudah menjadi kepala pemerintah.
Kalau saya mengaitkan lagi kepada apa yang disebutkan oleh Pak Saldi Isra.
Artinya memang kepentingan itu yang akhirnya ingin dibangun.
Lalu kita melihat lagi apa yang bisa kita jadikan atau kita ajukan ke dalam JR.
Materi JR itu sebagai alasan.
Jadi yang pertama.
Jadi ada lima nih ya.
Sebentar ya, saya buka catatan ya.
Oke, yang pertama kami melihat bahwa awalnya ya di dua undang-undang pemilu sebelumnya.
Tahun 2003 dan tahun 2008.
Itu batas minimal itu sebenarnya sudah 35.
Dan itu sudah baik.
Kemudian diubah menjadi batas minimal 40 di tahun 2017 tanpa.
Tanpa alasan yuridis dan saintifik.
Katanya soalnya anak-anak muda itu labil katanya.
Tapi di situ nggak dijelaskan apa alasan alasan saya.
jadi menurut anda tidak mendasar begitu ya
Tidak ada alasan mendasar di sana.
Berarti artinya ketika PSI menginginkan atau Anda menginginkan 35 tahun.
Seberapa banyak kemudian potensial orang, potensial calon hari ini?
Yang di usia itu bisa masuk ketika memang aturan ini dibuka?
Kalau kita lihat kontestasi hari ini ya, karena pada saat kita melakukan itu.
Kita tidak memikirkan kontestasi untuk 2024.
Yang kita pikirkan adalah, oke, konteks sosialnya ya, bonus demografi itu sedang berlangsung.
Usia 35 sampai 39 menurut data BPS itu ada 21,2 juta ya penduduk di usia tersebut.
maksud anda dua ribu dua puluh sembilan begitu ya
Di usia 35 sampai 39 itu ada 21,2 juta.
Dan itulah orang-orang yang sebenarnya punya hak untuk dipilih.
Dan seluruh rakyat Indonesia juga sebenarnya punya hak untuk memilih salah satu dari mereka.
Nah, inilah yang kami sebut hak konstitusional yang di mana di Undang Undang Dasar itu juga seharusnya dikatakan semuanya itu sama.
Memiliki kesempatan untuk hak politik yang sama.
jadi kalau kemudian publik hari ini mengatakan
Kemudian publik hari ini mengaitkan pada nama Gibran yang kemudian menjadi satu-satunya calon.
5 tahun begitu? Nggak ada.
Paling tidak kita punya presiden misalkan di 2019 ada AHY yang harus menunggu 40 tahun katanya waktu itu.
Untuk kemudian berpotensi bisa berlaga begitu hari ini kan rasanya undang-undang yang dirubah.
Jadi sebenarnya ini nggak ada hubungannya dengan satu dua tokoh.
Jadi saya ulangi lagi ya, tadi pada bulan Januari kita memulai diskusinya secara internal, lalu kami menyusun alasan-alasan yuridisnya.
Pada bulan Maret saat itu Mas Gibran itu belum ada gadang-gadang capres, cawapres atau apalah.
itu jangan jangan katanya kalau psi kan tegak lurus dengan presiden dari awal
Betul, dari awal sudah begitu. Cuma
Cuman ini nggak spesifik tentang satu dua tokoh.
Kami bahkan dulu ya, di tahun 2020 ya, dari 2019 sampai 2020, kami melakukan judicial review untuk batas minimum calon gubernur loh.
Jadi kami melakukan ini bukan sesuatu yang sifatnya insidentil.
Hanya untuk pemilu 2024.
Ini murni bagi kami untuk membuka ruang seluas-luasnya.
oke menurut anda menurut psi ini jangka panjang begitu ya
Bang Rey, ini karpet merahkah untuk nama Gibran begitu satu-satunya calon yang di bawah 40 dan saat ini sedang masuk dalam bursa?
Secara politik ya.
Karena saya kira kalau misalnya ya 35 itu diperkenankan, Gibran justru menjadi top number one itu.
Untuk jadi calon wakil presiden bagi setidaknya dua capres.
Bisa ke Ganjar, bisa ke Prabowo.
Dan boleh jadi Anies juga meliriknya.
Karena apa gitu?
Karena Gibran itu membawa suaranya Pak Jokowi lah.
Pak Jokowi itu di tangannya lah istilahnya.
30%.
Bang Rey, menurut Anda berarti ada semacam orkestrasi besar begitu paling tidak untuk kemudian hari ini melihat yang mengajukan paling tidak tiga pihak.
salah satunya adalah bang uki
Apakah kemudian itu memang arahnya ke sana?
Saya lihat dari dua hal, substantif dan politik.
Itu saya dari dulu juga mempersoalkan itu.
Meskipun saya nggak bawa ke Mahkamah Konstitusi kan.
Nah, jadi dari dulu itu saya selalu punya prinsip setiap orang yang sudah berhak memilih, dia berhak dipilih.
Pun 17 tahun begitu maksud Anda ya?
Bukan hanya 17 tahun.
Bahkan di bawah 17 tahun kalau sudah menikah pun sudah berhak mempunyai hak pilih kan.
Kalau dia punya hak pilih, dia berhak dipilih.
Sebab hakikat orang memilih itu karena dia mau membuat suara.
Loh, kalau dia boleh membuat suara, mengapa dia tidak melaksanakan suara nggak boleh?
Nah, itu dari dulu itu.
Seperti saya mengatakan presidensial threshold tidak boleh.
Parliamentary threshold itu nggak masuk akal.
Secara politik, Bang.
Secara substantif ya.
Nah, secara politik.
Nah, ini akan dikaitkan dengan figur yang bernama Gibran ini gitu.
Nah, di situlah sebetulnya menjadi agak apa namanya itu.
Agak jadi kesan politiknya jadi kuat gitu.
Dibandingkan dengan kesan substantifnya gitu ya.
Kalau sekiranya nggak dikaitkan dengan persoalan Gibran.
Namun pertanyaan hakim.
Mengapa Anda minta 35?
Bahkan saya mengatakan mengapa Anda tidak minta 17 tahun?
Itu termasuk ke PSI ya sebagai penggugat ya.
Mengapa Anda menggugat 40 tapi maunya
Kenapa hanya menurunkan begitu lima?
Itu kan aneh ya.
Jadi mereka kan sebetulnya menggugat 40 tahun.
Tapi mau 35, kan basisnya sama.
oke saya tanyakan ke bang rizky
Ama itu apa?
Ditetapkan oleh DPR dengan batas ketentuan.
Minimal usia gitu loh.
Nah, oleh karena itu melihat dari ini.
Akan kami terima gugatan ini.
Tapi kami serahkan kembali ke DPR untuk mengevaluasinya.
Dpr nya setuju juga di.
Walaupun tadi Pak Saldi Isra mengatakan ya curiga begitu ya.
Ketika dua pihak itu setuju.
Kenapa tidak direvisi saja?
Akan setuju. Loh,
Kalau kalian udah setuju ya rapat aja kali ya.
Ngapain lagi ke Mahkamah Konstitusi?
Nah, oleh karena ini gugatan diterima.
Tapi putusannya adalah diserahkan kepada pihak pihak.
Untuk kembali mendiskusikannya karena penggugat.
Dengan yang digugat, katakanlah begitu.
Udah sama-sama kompromi kok.
Ngapain lagi dilibatkan?
Baik, saya konfirmasi ke Bang Wiko.
Kenapa hanya 5 tahun begitu?
Kalau misalkan semua anak muda, 30 kayak saya juga anak muda begitu bang.
Yang pertama emang poinnya adalah kita ingin mengembalikan.
Batasan usia minimal capres cawapres ini kepada undang-undang yang ada.

Ya, itu yang pertama ya.
Yang kedua, kami menemukan fakta bahwa.
Menurut data yang kami temukan di BPS.
Ada yang disebut indeks prestasi anti korupsi.
Di usia dewasa.
Jadi ada dewasa, dewasa muda dan lain-lain ya.
Nah, di usia dewasa.
Usia 35 sampai 39 ini ternyata adalah usia di mana.
Kecenderungan mereka untuk korupsi itu yang paling rendah.
Nah, inilah juga salah satu alasan yang kita ajukan ke JR juga.
Dan apa ini mungkin bisa menjawab kenapa 35 ya.
Kenapa nggak 30 atau.
Tapi memang saya pikir kalau bisa 30.
Karena ya itu pertanyaan masuk akal sih.
Tapi alasan pertamanya adalah ingin mengembalikan ke undang-undang.
bukan spesifik karena kemudian tiga puluh lima adalah ibran gitu ya
Kita mau menggugat, yang kita gugat itu kan dasar.
Bukan putusan elemen teknisnya gitu loh.
Yang mau kita katakan itu pembatasan usia ini.
Berapapun iya, itu melanggar konstitusi.
Kan itu ininya, dalihnya kan.
Bukan berarti 40 melanggar konstitusi, 35 tidak.
Karena pembatasan itu.
Karena dasarnya adalah pembatasan itu.
Cuman kembali lagi kepada cuman kembali.
Tapi kalau model yang dilakukan oleh PSI ini.
Ya, memang MK itu mengatakan rapatin aja deh sendiri di DPR.
Anda mintanya cuma 30.
Maka dikurangi bukan mengatakan bahwa undang undang ini.
Ketentuan ini bertentangan dengan konstitusi.
Bukan itu yang mereka persoalkan gitu.
Ini kita agak sedikit move on begitu.
Ketika misalkan kemudian hari ini sinyalnya positif.
Paling tidak tadi sebelum siaran kita berbicara.
Anda mengatakan dua kali lagi, berarti sebentar lagi begitu akan diumumkan.
Apakah nanti akan cukup mengubah konstelasi politik?
Jelang pendaftaran di Oktober.
Makanya kan baik Ganjar maupun Pak Prabowo kan belum umumkan.
Dan satu-satunya kelihatan partai yang menolak JR ini adalah PKB.
Kalau ada potensi kemungkinan Caimin bisa.
Kehilangan potensi untuk jadi calon wakil presiden.
di nomor dua kan mungkin menurut anda
Dan yang paling menariknya adalah PSI sendiri yang menggugat pasal ini.
Yang diasumsikan oleh orang nanti mungkin psi yang jawab.
Itu artinya akan menarik Gibran masuk cawapres ini untuk masuk ke Ganjar.
Apalagi kemudian kemarin ketika PBB PSI sudah ada.
Besok katanya rencananya Pak Prabowo akan bertandang ke PSI begitu ya Bang?
Publik akhirnya mengaitkan begitu bang.
Sebenarnya nggak ada hubungannya.
Jadi JA.
Adalah JR, ya pembahasannya sudah lama.
Kemudian bahwa besok ya sore ya Pak Prabowo akan ke apa kita sebutnya base camp ya.
Ke kantor DPP PSI, itu betul ya.
Dan itu kaitannya hanya silaturahmi saja.
Itu kaitannya bukan dengan koalisi.
Bahwa kemudian Pak Ganjar misalnya dengan PDIP ke kantor kami.
Tentu kan nggak mungkin juga kita.
Tentu pasti kita buka pintu selebar-lebarnya.
Bahwa Pak Prabowo ingin bersilaturahmi ke kantor kami.
Juga kan nggak mungkin kita tutup pintu. Artinya.
Kemarin perwakilan PSI juga ada begitu ya?
Ketika PBB mengumumkan mendukung Prabowo.
Siapa pun yang mengundang kami.
Berpegangan tangan begitu Bang Uki semuanya?
Betul, siapa pun yang mengundang kami.
Selama koalisi ini petanya belum dikunci.
Tentu komunikasi antar partai ya.
Jalinan hubungan emosional yang dibangun gitu.
Apalagi ada niat baik untuk silaturahmi ya.
Kita tahulah Pak Prabowo ini juga masih bagian dari Jokowismen ya.
Koalisinya Pak Jokowi terus bertandang, tentu kami terima gitu.
Dan ketika bergandengan tangan segala macam ya memang itulah bagian dari komunikasi politik.
Jangan-jangan sebelum itu Pak Prabowo itu besok datang ke PSI.
Salah satu agendanya adalah minta izin.
Kalau putusan MK mengatakan 35, mohon maaf ya.
Dan mungkin pasti yang selama ini katanya tegak.
Bergabung di Koalisi Indonesia Raya.
Nah, kita belum membicarakan itu ya.
Kita belum membicarakan itu.
Yang jelas judicial review ini kami lakukan sudah jauh hari sebelum orang-orang membicarakan koalisi.
Dan ini tidak ada hubungannya dengan dinamika perkoalisian ya.
Sehingga kalau dikait kaitkan ya itulah persepsi publik yang kita tidak bisa kontrol.
Bang Rey tadi mengatakan ya mungkin aja mau berterima kasih gitu ya.
Oke, Bang Uki, terakhir dari Bang Rey.
Seberapa kemudian itu akan mudah terlaksana dengan skema yang tadi ketika lolos?
Ketika kemudian Gibran akan bisa masuk dalam bursa.
Akan bisa dengan Prabowo misalkan hari ini kita menghitung skemanya.
Seberapa kemudian itu akan tidak mengganggu konstelasi yang ada hari ini?
Pertanyaannya, apa yang membuat itu tidak mengganggunya gitu loh.
Dan mungkin saja terjadi.
Sangat mungkin itu terjadi karena di kita ini perubahannya ya istilahnya kan udah hitungan menit kan.
Yang kemarin bersaing bisa bertemu.
Yang kemarin bertengkar bisa berdamai.
Berarti Jokowi dan PDIP akan bisa tidak bersama artinya?
Oh, skenario nya bisalah kita bayangkan.
Seperti apa menurut Anda?
Di Gibran dengan Pak Prabowo, sementara Pak Jokowi netral.
Kan begitu, ya kan?
Atau Pak Jokowi sedikit sedikit bantu PDI tapi Gibrannya dengan Prabowo misalnya begitu.
Apa artinya? Ya bobotnya tetap ke Gibrannya.
Berarti di depan publik akan tetap dua kaki, akan tetap meletakkan telur dari banyak.
Begitulah kira-kira. Kecuali Anda pasangkan Gibran sama Ganjar.
ada kemungkinan di situ
Itu kan PDI PDI.
Kan PSI belum tentu mau, P3 belum tentu mau.
Atau partai yang lain mau ikut ke dalam belum tentu tahu ya.
Masa PSI semua yang ambil?
Nah, ini saya tanya.
Singkat.
Masa PDI semua yang ambil?
Di mana ketika misalkan Gibran dengan Pak Prabowo atau Gibran dengan Ganjar, PDI PDI begitu.
PSI akan di mana?
Ya, itu membutuhkan diskusi lagi ya.
Yang lebih jauh.
Ya, selama Pak Jokowi belum mengarahkan telunjuknya kepada yang mana, ya.
PSI tetap komit dengan hasil rembuk rakyat.
Yang pada saat itu memenangkan Mas Ganjar Pranowo.
Kecuali memang Pak Jokowi kemudian mengarahkan telunjuknya kepada.
Pak Prabowo yang juga di mana itu adalah mitra koalisi Pak Jokowi ya.
Yang juga merupakan Jokowismen ya.
Tidak masalah begitu ya?
Ya semua tergantung.
Tergantung arah telunjuk Pak Jokowi.
Kecuali misalnya yang di mana saya pikir nggak mungkin.
Itu telunjuknya ke Pak Anies.
PSI tidak akan di sana?
ketika pun pak jokowi akan menunjukkan anies
Nggak mungkin juga Pak Jokowi.
Kita tunggu saja kalau begitu.
Terima kasih atas waktu Anda.
Bang Oki Dedek Prayudi, Ketua DPP PSI, dan juga Bang Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madu Indonesia.
Sehat selalu abang-abang.
Siap, terima kasih.
Dan demikian kanal Pemilu Terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkait dengan pemilu dan juga Pilpres 2024.
Hanya di CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.